Peringatan Hari Pahlawan setiap 10 November tak hanya melulu soal keberhasilan perjuangan para pahlawan di masa lalu.
Namun ternyata juga ada kisah ironis di dalamnya.
Seperti yang ada di Yogyakarta, sebuah piano yang digunakan komponis Kusbini saat menciptakan lagu Bagimu Negeri.
Sudah hampir 3 dekade terakhir dalam kondisi rusak parah.
Orang-orang yang lalu lalang melintasi sebuah rumah di kawasan Kelurahan Klitren, Gondokusuman, Kota Yogyakarta ini.
Mungkin tak menyangka bahwa dalam rumah tersimpan kisah penting Republik ini.
Di sudut ruang utama rumah yang terletak di Jalan Kusbini nomor 25 ini, terdapat sebuah rumah.
Terdapat sebuah piano yang dulu digunakan komponis Kusbini untuk menciptakan lagu bagimu negeri.
Lagu ini biasa dinyanyikan di akhir acara-acara resmi.
Namun, piano bikinan Jerman bermerek Gerbs Jung ini sekarang dalam kondisi rusak parah.
beberapa tahun setelah kusbini meninggal di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Piano ini rusak hingga sekarang.
Ini adalah piano buatan 1873, yang artinya umurnya telah mencapai hampir 1,5 abad.
Tak hanya punya nilai sejarah tinggi.
Bagi keluarga, piano ini punya ikatan emosional yang kuat dengan keturunan Kusbini.
Sebetulnya piano ini sudah banyak dari entah itu kolektor, entah itu dari sejarawan.
Bahwa mau dimasukkan di museum.
Tapi kenyataannya kita tidak semudah itu untuk menyerahkan.
Mungkin kalau saya setuju dari 11 putra ada yang tidak setuju, ya mau nggak mau ya tetap ditempatkan di rumah tabon ini.
Rumah tabon supaya apa?
Pada saat mereka-mereka putranya datang ke rumah Tabon ini.
Begitu melihat piano pasti ingat bapak.
Piano ini memiliki tuts yang mencapai 5 oktav.
Berbeda dengan piano modern yang memiliki tiga pedal.
Piano ini hanya memiliki dua pedal saja.
Yang menjadi tanda bahwa piano ini adalah piano produksi lama.
Pihak keluarga mempersilahkan bila ada pihak yang ingin membantu merenovasi piano bersejarah ini.
Apabila ada seorang donatur mungkin bisa untuk memberikan.
Untuk menservis, saya pribadi sanggup untuk menservis.
Sejarah piano tersebut untuk supaya bisa berbunyi kembali.
Dalam merenovasi sebuah peninggalan ini.
Sampai dari tidak bunyi sampai bunyi ya estimasi sampai 50 sampai 100 juta itu.
Karena terus terang blok semua, senar harus diganti, hammer-hammernya, mungkin touchnya.
Lagu Bagimu Negeri diciptakan Kusbini sebelum Indonesia merdeka, yaitu tahun 1942.
Kata negeri pada judul lagu ini sebenarnya merupakan singkatan dari Negara Republik Indonesia.
Sebuah upaya perjuangan komponis yang secara sembunyi-sembunyi menyebarkan semangat nasionalisme lewat lagu.
Untuk melawan penjajah Jepang kala itu.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.